Di Bekasi, Jawa Barat, seorang bocah yang masih duduk di bangku sekolah dasar
Ini rela menghabiskan waktunya di tempat pembuangan sampah.
Ia melakukannya demi membantu orang tua untuk mencari nafkah.
Sumirna, bocah berusia 12 tahun ini.
Tengah sibuk memilah sampah plastik di tempat pembuangan sampah terpadu Bantar Gebang, Bekasi.
Bocah yang masih duduk di bangku kelas 6 sekolah dasar ini.
Seakan tak peduli dengan kondisi sekitarnya.
Ia melakukan ini demi membantu kedua orang tuanya.
Mencari rezeki yang halal.
Aktivitas mencari sampah ini biasa ia lakukan setelah pulang sekolah dan di hari libur.
Kelas berapa sekarang?
Sekarang libur atau gimana?
Mirna nggak takut sakit atau gatal?
Malu nggak tapi punya?
dari jam berapa sampai
sampai jam berapa biasanya kalau bantuin
Dari jam 7.
sampai jam sebelas
sampai jam sebelas
Terus lanjut lagi bantuin.
Sampai jam?
Menurut Sumiati ibunya, hampir setiap hari Sumirna menghabiskan waktunya membantu kedua orang tua memilah sampah.
Namun ia berharap.
Mirna tidak lagi menjadi pemulung seperti kedua orang tuanya.
Seanunya aja dah.
Kadang-kadang di lapangan.
Atas pulang sekolah gitu.
Pokoknya pas pulang sekolah aja.
Ya bisa kalau nganu ya paling nggak libur Minggu.
Emang nggak dilarang-larang.
Semua kayak anak Bulog sini mengikut semua.
Tapi pernah sakit nggak Bu Irma?
Misalkan kresek, jigoh.
Usia berapa waktu itu?
Tahu tahun berapanya emang itu saya ya nggak tahu.
Pokoknya pengen sih.
Apa yang Ibu harapkan?
Ya, sekolahnya biar tinggi gitu.
Jangan kayak emak bapaknya pemulung.
Sumirna bersama kedua orang tua dan adiknya tinggal di rumah kontrakan pemulung.
Di Kampung Ciketing Serang, Bantar Gebang.
Dari hasil memulung, keluarga Mirna biasanya mendapatkan uang Rp100.000 per hari.
Erik Kustara, Bekasi.